Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update lagi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Kamis 9 Mei 2000.
Bersama saya Sinta Melenia di Top 3 News Kompas TV.
Kita langsung ke berita yang pertama pada hari ini, sahabat Kompas TV.
Presiden Joko Widodo berharap peristiwa Hari Kenaikan Yesus Kristus menjadi inspirasi persatuan dan keharmonisan di tengah keberagaman bangsa Indonesia.
Hari ini seluruh umat Kristiani merayakan hari kenaikan Yesus Kristus.
Dalam momen ini, Presiden Joko Widodo berharap hari kenaikan Yesus Kristus menjadi inspirasi tentang nilai-nilai kasih kepada sesama.
Khususnya persatuan dan keharmonisan bangsa Indonesia.
Anaknya Jan Ethes serta Lalembah Manah beserta sejumlah anggota keluarga yang lain.
Bersama keluarga, Gibran mengaku akan berangkat ke Bandung.
Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini. Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe pada channel Kompas TV untuk berita update lainnya. Saya Sinta Mulenia pamit undur diri dan sampai jumpa.